Badan Meteorologi, Klimatologi, dan Geofisika memprediksi adanya potensi hujan lebat di awal tahun 2020 di beberapa wilayah Indonesia.
Hujan lebat juga diperkirakan terjadi di wilayah Jabodetabek.
Cuaca ekstrim akan terus berlanjut hingga pertengahan bulan Januari.
Namun tidak menutup kemungkinan cuaca ekstrim juga terjadi pada bulan Februari.
Potensi cuaca ekstrim akan terus terjadi hingga akhir Januari pada beberapa wilayah Indonesia.
BMKG memprediksi adanya intensitas hujan lebat, angin kencang disertai petir terjadi di beberapa wilayah Indonesia.
Seperti di Pulau Jawa, Sumatera, Sulawesi, sebagian wilayah Kalimantan dan juga Papua.
Untuk tanggal 2 hingga 4 Januari, potensi hujan lebat dan angin kencang akan terjadi di beberapa wilayah Indonesia termasuk Jabodetabek.
Cuaca ekstrim dipicu fenomena monson Asia, yaitu bertemunya angin dari Asia ke Samudra Pasifik.
Dengan angin dari
Arah Samudera Hindia di atas wilayah Jabodetabek yang dampaknya menimbulkan cuaca ekstrim di Jabodetabek.
Dari data terakhir yang dari analisis kami diperkirakan atau diprediksi tanggal 5 sampai 10 Januari ini.
Akan masuk aliran udara basah dari arah Samudra Hindia di sebelah barat Pulau Sumatera.
Di sepanjang ekuator.
Jadi jalur masuknya itu di sepanjang ekuator.
Sehingga dampaknya apa?
Dampaknya meningkatkan intensitas curah hujan di musim hujan ini dapat menjadi ekstrim lagi.
Jadi potensi hujan ekstrim akan terjadi lagi diperkirakan antara 5 sampai 10 Januari di wilayah Sumatera Barat, Riau, kemudian Sumatera Selatan, Jambi sampai Lampung, termasuk Jawa.
Jawa dan tentunya Jabotabek juga termasuk di dalamnya.
Kemudian masih berjalan, aliran ini kan berjalan.
Antara 5 sampai 10 di wilayah Indonesia Barat bagian selatan ya, di dekat ekuator.
Kemudian tanggal 10 sampai 15 dia bergerak ke Kalimantan Selatan, Kalimantan bagian selatan, lalu ke Sulawesi.
Sulawesi bagian selatan, tenggara.
Nah, jadi fenomena ini dapat meningkatkan kembali intensitas curah hujan.
Diprediksi akan terulang lagi di akhir Januari sampai awal Februari.
Jadi biasanya 4, 3, 4, 5 hari.
Dan diprediksi lagi terulang lagi di pertengahan Februari.
Sehingga periode-periode tersebut tentunya perlu diantisipasi secara lebih dini, disiapkan mitigasi.